Good morning, informasi pagi ini kita awali dari perilaku seorang ibu yang tidur di makam anaknya yang menjadi korban tabrak lari.
Inilah foto Musahana yang sempat tersebar dan viral di media sosial.
Dia tidur di makam putrinya yang meninggal dunia setelah menjadi korban tabrak lari.
Perilaku warga desa Melaten, Kecamatan Mijen, Demak, Jawa Tengah ini memang berubah sejak putrinya meninggal.
Sesekali dia menengok pusaran putri satu-satunya, Arum Sari Firya, di pemakaman desa dan tidur di makam putrinya.
Arumsari meninggal dunia di usia 15 tahun.
Ia menjadi korban tabrak lari di jalur Pantura depan Masjid Gajah, Kabupaten Demak, Jawa Tengah pada Minggu siang tanggal 31 Maret 2019.
Arumsari tewas tertabrak sebuah tronton setelah sebelumnya jatuh dari motor yang dikendarai bersama temannya.
Hingga Rabu sore belum ada kabar pelaku tabrak lari.
Tersebut. Selain karena rindu, alasan Mushahana tidur di makam adalah sebagai wujud doanya agar pelaku tabrak lari putrinya segera menyerahkan diri.
Sejauh ini motor korban dengan nomor polisi H5902 AUE telah diamankan petugas dan kasus tabrak lari ini telah ditangani Polres Demak.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.